Lagi buka rumah orang secara paksa, bisa dilihat di sini melakukan intimidasi.
Kasus pendudukan paksa rumah di Jalan Otista Raya Jatinegara, Jakarta Timur pada Kamis dan Jumat berakhir damai.
Pihak kepolisian Polsek Jatinegara memediasi pemilik rumah dengan perwakilan dari 30 preman.
Sang pemilik rumah diminta membuat surat pernyataan tidak akan menuntut pendudukan paksa yang dilakukan para preman.
Kepolisian memastikan 30 preman merupakan orang suruhan pihak yang telah bersengketa dengan pemilik rumah.
Permasalahan ini kini ditangani oleh Polda Metro Jaya.
Di Nias Selatan, lima anak kakak beradik menangis histeris.
Usai mengetahui ibunya yang berprofesi sebagai petani ditahan Kejaksaan Negeri Nias Selatan, Sumatera Utara.
Tangisan histeris kakak beradik yang diunggah ke media sosial tersebut viral.
Dan menuai dukungan dari para warganet.
Sang ibu Erlina Zebua ditahan pasca melaporkan pembangunan di areal tempat tinggalnya pada Agustus 2022 lalu.
Ia kemudian dilaporkan balik pada Oktober dengan tuduhan pengancaman dan ditetapkan sebagai terdakwa.
Pasca penahanan, kelima anak terdakwa kini hidup dari belas kasihan warga sekitar.
Pihak Kejaksaan Negeri Nias Selatan berjanji akan memberi perhatian khusus selama proses perkara.
Usai buron selama 10 bulan, pelaku penggelapan sertifikat tanah akhirnya ditangkap oleh petugas Kejaksaan Negeri Kota Depok pada Senin pagi.
Pelaku ditangkap karena menggelapkan sertifikat tanah milik seorang lansia dengan kerugian sebesar 1,8 miliar rupiah.
Penggelapan sertifikat tanah yang korbannya telah berusia lanjut.
Sudah berapa lama Pak untuk buronannya ini kabur?
Buronan ini kabur sudah kurang lebih hampir 10 bulan ya.
Dan memang yang bersangkutan ini, terpidana ini sangat licin.
Sangat licin sekali, dia berpindah-pindah tempat dari Depok ke Kabupaten Bogor atau ke Kota Bogor.
Pelaku ditangkap setelah diintai pihak kejaksaan pada Senin dini hari.
Kini pelaku yang 3 kali mangkir telah ditetapkan sebagai tersangka kasus penggelapan.
Tim Liputan CNN Indonesia.